Sidang pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso kembali dilanjutkan.
Ayah korban Edi Darmawan Salihin membeberkan adanya bukti rekaman yang menggambarkan Jessica memasukkan sesuatu ke cangkir korban.
Bukti rekaman ini diakui pihak Mirna didapat dari rekaman CCTV di Cafe Olivier, tempat di mana Mirna terbunuh pada 6 Januari lalu.
Namun bukti ini baru sebatas pengakuan dan belum dapat diputar dalam persidangan.
Darmawan juga menyatakan adanya cairan dalam tubuh Mirna yang disita sebagai bukti.
Namun setelah dilakukan klarifikasi, hal ini tidak tercantum dalam berita acara penyelidikan atau BAP.
Jaksa penuntut juga menghadirkan suami Mirna, Arief Setiawan, dan saudara kembar Mirna, Sandi Salihin.
Ketiganya bersaksi bagi terdakwa Jessica secara terpisah.
Ini fakta. Jadi ditaruh belakang, baru kopi datang. Ya. Itu pertama, yang mulia.
Kedua, saya sudah serahkan yang mulia tadi. Yang kedua, saya tidak sentuh kopinya Mirna.
Tapi apa yang saya lihat luar biasa. Allah Maha Besar, Tuhan itu Maha Besar.
Kelihatan sekali kalau dia nutup itu bag pada saat dia melakukan itu.
Terdakwa Jessica Kumala Wongso mengaku keberatan dengan kesaksian yang diajukan ayah Mirna Salihin, Edi Darmawan Salihin dalam persidangan.
Jessica keberatan dengan kesaksian Edi Darmawan.
Mengenai pemesanan kopi Vietnam oleh Jessica, Jessica mengaku Mirna telah menyetujui dan mengetahui saat ia membelikan kopi terlebih dahulu.
Pengertian saya adalah waktu saksi bertanya terus apa lagi?
Bukan tanya saya minum apa, tetapi tanyakan Mirna minum apa lagi atau makan apa lagi.
Sesudah Mirna bilang kalau kopi rasanya aneh, dia menyuruh saya meminta air putih.
Namun air putih tersebut tidak pernah masuk ke dalam struk pembayaran.
Lalu saksi Christopher dan.
Supir saksi tidak pernah menanyakan hal itu di mobil dalam perjalanan ke Olivier untuk membeli kopi pada malam tersebut?
Mengenai komentar Mirna yang menanyakan kenapa dipesenin duluan, nanti saja tunggu gua datang, itu tidak benar.
Karena Mirna tahu dan menyetujui lewat percakapan WA waktu saya mengkonfirmasi apa boleh saya pesan dulu dan dia menjawab iya boleh juga sih.